Mas Bobi, ketua umum Anda ya, Ketua Umum Golkar Pak Erlangga Hartarto.
Bahkan ketika lo nggak punya anak, tapi kalau lo pikiran lo negatif terus dan penuh kebencian seperti Anda mungkin, Pak.
Berarti semiris itu ya Pak Rahim?
Namun, di sisi lain, agenda-agenda besar bangsa harus terus kita lanjutkan untuk meraih Indonesia maju.
Kita disuruh naik turun naik turun LRT.
Reformasi pelayanan hukum di Mahkamah Agung.
Dengan tarif yang relatif murah dan jalur yang menjangkau banyak wilayah.
Rasanya nggak begitu, Mbak Rifana.
Waktu keberangkatan sekarang sudah semakin dekat.
Bisa saling bersalaman juga seperti para elitnya.
Mungkin ada beberapa hal dari orang tua itu yang nggak punya anak karena dua hal.
Artinya Golkar punya aspirasi ingin pos menteri basah seperti SDM begitu kan?
Tapi kan namanya komunikasi, koordinasi itu kan pasti akan dilakukan dengan seluruh partai politik yang lain.
Muhammad Iriawan mengurus bola.
Jadi yang sulit di Indonesia itu paling tinggi dan paling pendek.
Dan atau pelatih yang belum punya pengalaman.
Ia menjual karyanya mulai dari ribuan hingga ratusan ribu rupiah.
Kita patut bersyukur Indonesia termasuk negara yang mampu menghadapi krisis global ini.
Sempet kena cedera juga kan.
Daripada saling berperang argumentasi atau beradu apa namanya buzzer gitu ya, itu kan bikin kita agak panas juga.
Ternyata solusi ini bisa dilakukan dengan ada istilahnya membubut roda.
Tentu tidak bisa dilarang ya, semua warga Indonesia berhak melakukan itu.